Ya, ini seperti yang dilakukan di Semarang, pemirsa, ada mahasiswa yang berhasil menciptakan sebuah dompet yang bisa mendeteksi uang palsu.
Nah, alat yang diberi nama Idoku, inovasi dompet pendeteksi uang ini juga bermanfaat bagi kaum tunanetra karena bisa bersuara.
Rabu siang menjadi hari yang istimewa bagi Rizky Aji Aprilianto. Tak hanya ikuti wisuda di Universitas Negeri Semarang.
Untuk pertama kalinya, ia memperkenalkan karyanya, dompet pendeteksi uang palsu yang dilengkapi sensor khusus.
Proses deteksi cukup mudah, alat akan bersuara jika sensor mendeteksi uang palsu yang akan dimasukkan ke dompet.
Setelah disempurnakan, alat tersebut rencananya akan dicairkan hak paten.
Pertama deteksi dulu warna untuk keseluruhan uang palsu pun ada warnanya, ada warnanya merah.
Setelah itu baru dideteksi indikator keasliannya berupa watermark dan invisibility.
Jika kedua syarat tersebut terpenuhi, maka akan terdeteksi asli.
Namun jika tidak terpenuhi, terutama untuk indikator keaslian, dengan 3 kali penekanan toleransinya, maka akan terdeteksi palsu.
Rektor UNNES Fatur Rohman mengaku bangga atas penemuan baru mahasiswanya.
Rektor berjanji akan memberi beasiswa dan mengembangkan karya tersebut karena sangat bermanfaat.
Dan tidak hanya itu, ilmunya itu ditambahkan untuk memberikan manfaat.
Sehingga dilakukan sebuah inovasi dan dia publikasikan.
Dan cita-citanya juga tidak berhenti sampai S1 ini, dan bisa terus belajar.
Kami akan memberikan fasilitas untuk mendapatkan beasiswa ya.
Syukur nanti bisa belajar di studi luar negeri.
Idoku juga bisa mengenali nominal uang.
Alat tersebut juga diklaim bisa bermanfaat bagi mereka yang mengalami gangguan penglihatan.